Saya Prabowo Subianto, Menteri Pertahanan Republik Indonesia.
Kepada tim nasional Indonesia U22.
Saya yakin saudara-saudara akan terus semangat.
Akan berjuang terus dalam pertandingan yang akan datang.
Saya percaya saudara-saudara akan berbuat yang terbaik yang bisa saudara buat.
Yakinlah kalau di dalam hatimu Anda ingin memberi yang terbaik.
Insya Allah saudara akan berhasil.
Jangan pernah turun semangat.
Kalau saudara belum berhasil, bangkit.
Berbuat yang terbaik, kerahkan yang terbaik.
Buatlah bangsa Indonesia bangga.
Terima kasih semangatmu, terima kasih perjuanganmu.